Ya, Badan Pusat Statistik merilis pertumbuhan ekonomi Indonesia di kuartal 2 minus 5,32%.
ini jadi pertumbuhan ekonomi indonesia terlemah sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Pandemi menggerus ekonomi turun hampir 3% di kuartal pertama.
Pertumbuhan ekonomi di kuartal kedua yang minus menimbulkan kekhawatiran akan terjadi resesi di kuartal ketiga.
Apa yang akan dilakukan untuk mengantisipasi resesi dan sejauh mana stimulus telah dikeluarkan untuk menahan laju kontraksi ekonomi?
Kami telah terhubung dengan staf khusus Kementerian Keuangan Justinus Prastowo.
Selamat sore Mas Aldi.
Pak Justinus, dibandingkan dengan penurunan di kuartal pertama, penurunan di kuartal kedua ini cukup dalam.
Apa yang menyebabkan hal ini bisa terjadi?
Ya, secara umum ini juga dialami oleh banyak negara, bahkan ada yang lebih dalam dari Indonesia.
Kalau kita lihat memang penurunan terjadi karena yang pertama PSBB yang cukup masif di kuartal 2.
Sehingga aktivitas ekonomi praktis tidak bisa dijalankan.
Dan kalau kita lihat sektor transportasi, pergudangan, serta perdagangan yang paling banyak terdampak.
Itu mengkonfirmasi hal itu.
Yang kedua, secara internasional praktis di kuartal 2 perdagangan terhenti.
Tidak ada pasokan, ekspor impor, dan sebagainya yang signifikan.
Itu juga berpengaruh pada pelemahan perekonomian kita.
Selain juga faktor daya beli yang terkonfirmasi dengan turunnya konsumsi rumah tangga.
Ini tentu karena PSBB yang masif tadi membuat banyak sektor tidak bisa beraktivitas normal.
Sehingga terpaksa merumahkan karyawan, PHK, atau bahkan sama sekali tidak bekerja untuk para pelaku UKM misalnya, Mas Aldi.
Memang tidak hanya Indonesia saja, tapi negara negara lain bahkan sudah mengonfirmasi positif resesi seperti Singapura, Hong Kong.
Kemudian Korea Selatan, bahkan Jepang dan Amerika Serikat.
Namun untuk kemudian nanti meningkatkan konsumsi dan juga meningkatkan kegiatan-kegiatan produktif di dunia usaha.
Paket stimulus apa yang saat ini sedang dikejar oleh pemerintah?

Dan menjaga daya beli masyarakat, pemerintah memperpanjang pelaksanaan bansos dan juga memperluas cakupannya.
Sekarang ditambahkan untuk bansos produktif bagi para pelaku UKM.
Lalu yang kedua, pinjaman tanpa bunga untuk rumah tangga, ini juga akan mendorong konsumsi dan menjaga daya beli.
lalu yang ketiga mengubah skema insentif bpa pasal dua puluh satu
Mengubah skema insentif.

Transfer ke kelas menengah.
Itu yang diharapkan dapat mendorong daya beli dan membantu masyarakat.
Lalu untuk dunia usaha, setelah untuk para pelaku UKM kemarin diberikan penundaan angsuran, subsidi bunga, dan penjaminan.
Pemerintah telah menerbitkan PMK nomor 98.
Sebagai dukungan penjaminan kredit untuk korporasi non UKM.
Yang bisa segera diakses oleh pelaku usaha mulai ini.
Dan diharapkan ini menjadi dukungan bagi mereka supaya bisa segera bergerak dengan modal yang lebih baik. Baik, Pak Justinus, ini lapangan pekerjaan.
Pekerjaan juga menurun begitu, pembukaan lapangan pekerjaan tadi juga Anda menyebut.
Ada banyak karyawan yang dirumahkan. Namun untuk mengejar gerakan ekonomi yang lebih baik di kuartal ketiga, sektor apa yang kemudian
Kemudian diharapkan dapat
Andalkan untuk mendorong ekonomi di tengah.
Pandemi terutama di
Tentu kalau kita melihat realisasi kuartal 2 ada beberapa sektor yang justru tumbuh positif ya, Mas.
Misalnya informasi dan telekomunikasi, sektor keuangan, jasa kesehatan, dan sebagainya.
Lalu ada juga opportunity bagi perekonomian kita, yaitu produksi domestik di sektor pertanian.
Yang juga bisa menggantikan minasi impor untuk pangan selama ini itu juga punya peluang.
Lalu berikutnya adalah pariwisata yang sudah mulai bisa dibuka, tentu dengan protokol COVID.
Terutama tujuan-tujuan yang aman.
Ini juga bisa mendorong selain untuk aktivitas ekonomi setempat, juga sektor transportasi akan sangat terbantu.
Lalu yang terakhir yang jadi fokus adalah sektor padat karya.
Terutama yang punya karyawan cukup banyak di sektor manufaktur.
Dan juga yang berorientasi pada ekspor itu sangat kita support dengan insentif-insentif yang ada.
Di kuartal kedua bahkan langsung minus.
Ini artinya mungkin diprediksi kuartal ketiga kita akan tumbuh minus lagi.
Jika nanti di kuartal ketiga kita kembali berkontraksi, artinya kita secara teknikal sudah masuk resesi.
Apakah pemerintah sudah siap begitu jika nantinya kita mengalami pertumbuhan yang minus lagi di kuartal ketiga?
Ya, Mas Aldi, tentu saja kita berharap jadi resesi di kuartal 3 ini.
Tetapi pemerintah tetap waspada dan menyiapkan bantalan kebijakan.
Semoga kalaupun resesi tidak terhindar.
Hindarkan itu hanya sebagai kondisi.
Jangka pendek sebagai prasyarat untuk recovery ekonomi kita.
Kita ingin memastikan yang penting warga masyarakat.
Terutama masyarakat menengah bawah betul-betul terlayani dan dijaga.
Supaya jangan sampai terdampak lebih dalam, lalu dukungan pada dunia usaha.
Termasuk dalam APBN 2021 yang sedang kita rumuskan pun.
Termasuk juga skema-skema yang mendukung pertumbuhan yang lebih baik.
Baik fokus pada sektor infrastruktur digital.
Kesehatan, pendidikan, dan ekonomi yang punya multiplier effect yang tinggi.
Itu yang sekarang kita jadikan fokus dan akan menjadi bantalan kebijakan pasca kuartal 3 ini, Mas.
Baik, Pak Justinus, semoga ini bisa langsung dirasakan oleh masyarakat dan juga dunia usaha.
Stimulus-stimulus tadi yang akan digelontorkan dan bisa memperbaiki.
Perekonomian kita di kuartal-kuartal berikutnya.
Terima kasih Justinus Prastowo, staf khusus Kementerian Keuangan sudah bergabung bersama kami.